Selanjutnya, simpang siur kabar mengenai pelatih timnas Indonesia pada Piala AFF 2018.
Ini terjawab sudah, PSSI memutuskan tidak memperpanjang kontrak Luis Milla.
Dan memilih Bima Sakti menjadi pelatih kepala timnas.
Dikutip dari cnnindonesia.com, anggota Komite Eksekutif PSSI Refrizal
Mengatakan keputusan tersebut diambil melalui rapat Exco PSSI yang digelar hari ini.
Refrizal menambahkan Bima Sakti bersama dengan dua asisten pelatih.
Kurniawan Dwi Yulianto dan juga Kurnia Sandy dikontrak hingga Piala AFF 2018 berakhir.
Keputusan ini dibuat setelah PSSI tidak kunjung mendapatkan respon dari tawaran yang diajukan kepada Luis Milla.
Menurut Refrizal, PSSI telah beberapa kali menawarkan perpanjangan kontrak.
Tetapi mantan pelatih timnas Spanyol U21 itu hingga kini belum juga memberikan jawaban. Kita latihan ini ya, latihan persiapan.
Pada pertandingan pertama Piala AFF 2018, Timnas Indonesia dijadwalkan melawan Singapura 9 November mendatang.